Sementara itu, pemirsa, keluarga mendiang Salsabila mengaku puas dengan vonis yang diberikan hakim kepada Kolonel Priyanto.
Ditemui di kediamannya di Desa Ciaro, Nagreg, Kabupaten Bandung, Ibunda Salsabila menyatakan vonis seumur hidup merupakan putusan yang adil atas kasus yang menimpa putrinya.
Ia berharap vonis ini bisa menjadi pelajaran agar kasus serupa tidak kembali terulang.
Hukuman seumur hidup ya setimpalah, ya impas gitu, sama-sama.
Adil buat bagi keluarga cukup. Mudah-mudahan buat yang lainnya, mudah-mudahan jadi pelajaran.
Harapan keluarga, mohon kepada keluarga terdakwa semuanya yang tiga-tiganya mohon datang ke sini.
Minta maaf, minta pertanggungjawabannya atas keluarganya.
Belum, sama sekali belum ada.